Untuk mengetahui informasi terkini dari jalur arteri Karawang, Jawa Barat, sudah ada jurnalis Kompas TV Adi Wahadi.
Adi, hingga siang hari ini bagaimana pantauan kepadatan dan apa saja penyebab kepadatan yang tak kunjung terurai?
Yuno dan juga saudara, pantauan terkini arus lalu lintas di jalur arteri Karawang masih terjadi kepadatan.
Hal ini terjadi akibat dari peningkatan jumlah kendaraan yang terjadi sejak minggu kemarin hingga saat ini.
Sehingga kepadatan yang cukup panjang ini mulai dari wilayah Dawuan hingga wilayah Karawang Kota ini belum juga terurai.
Beberapa penyebab dari lamanya kepadatan yang terjadi di jalur arteri Karawang ini tidak kunjung terurai.
Ya, ini selain dari peningkatan jumlah kendaraan pemudik, kendaraan roda 2 yang datang dari arah wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur, dan wilayah Jawa Barat.
Ini juga disebabkan banyaknya kendaraan-kendaraan besar roda 4 yang keluar dari tol untuk menggunakan jalur arteri.
Cikampek, Kota Baru hingga Kabupaten Karawang atau wilayah Karawang Kota yang saat ini kepadatan tersebut masih terus terjadi.
Dominasi kendaraan di jalur arteri ini selain oleh kendaraan pemudik roda 2, saat ini juga banyak kendaraan-kendaraan roda 4.
Dan kami pantau juga sejumlah kendaraan sumbu 3 sudah mulai melintasi jalur arteri ini, sehingga kepadatan yang terjadi di jalur arteri Karawang ini cukup padat.
Dan diperparah oleh aktivitas kendaraan-kendaraan sumbu.

Dan hal ini menyebabkan kepadatan yang terjadi di wilayah Kabupaten Karawang, tepatnya di jalur arteri, tak kunjung teruraikan, Juno.
Ya, Adi, untuk saat ini apa saja upaya yang dilakukan petugas untuk mengantisipasi puncak arus balik?
Upaya-upaya rekayasa lalu lintas untuk bisa mengurai kepadatan seperti mengantisipasi terjadi lonjakan hari ini sebenarnya sudah dilakukan.
Polres Karawang bersama Dinas Perhubungan, yakni dengan menutup seluruh akses persimpangan menjadi satu lajur.
Hal ini sudah diantisipasi beberapa waktu lalu dan ternyata dengan tingginya volume atau jumlah kendaraan yang melintas di jalur ini.
Namun demikian, meski kondisinya cukup padat, kendaraan masih bisa tetap berjalan.
Meskipun dengan kecepatan yang cukup rendah antara 10 hingga 15 km per jam.
Juno dan juga saudara, perbedaan kondisi hari-hari sebelumnya dengan kondisi hari ini.
Jika hari-hari sebelumnya, sebelum masuki puncak arus balik kendaraan menuju Jakarta,
Biasanya jalur arteri hanya dipadati pada waktu-waktu tertentu saja.
Mulai sore hingga malam dan saat kondisi pagi hari ini arus lintas menjelang siang sudah mulai lancar dan terpantau normal.
Namun berbeda dalam 2 hari ini, kepadatan yang terjadi di jalur arteri ini.
Terus mengalami peningkatan hingga tidak kunjung terurai selama hampir 24 jam ini.
Oleh karena itu, sejumlah upaya juga dilakukan oleh pihak kepolisian.
Selain rekayasa lalu lintas, juga pihak kepolisian menempatkan sejumlah personil.
Untuk bisa kemudian mencari titik penyebab kepadatan yang terjadi di jalur arteri Karawang.
Untuk kemudian mengatur dan mengarahkan para pengendara agar tetap tertib.
Pasalnya, hal-hal tersebut yang menjadi faktor kepadatan yang hingga saat ini.
Terus terjadi selain peningkatan jumlah kendaraan yang dalam 2 hari ini.
Mengalami peningkatan yang cukup signifikan, Juno.
Jurnalis Kompas TV Adi Wahadi dari Karawang, Jawa Barat.
Dan saudara, sejumlah kendaraan roda 2 berplat luar daerah kembali terpantau.
Mulai memadati ruas Simpang Pemuda Kota Cirebon, Jawa Barat.
Pemudik ke Jakarta kembali padat siang hingga malam nanti.
Sejumlah kendaraan roda 2 ini terpantau padat merayap.
Melintasi Simpang Pemuda, Kecamatan Kesambi, Kota Cirebon pada Senin pagi.
Persimpangan yang menjadi titik utama pemantauan arus mudik dan balik ini tampak bersiap.
Sejumlah petugas gabungan TNI Polri, Dinas Perhubungan, Satpol PP.
Dan juga lainnya siaga melakukan rekayasa arus lalu lintas.
Kita pantau bagaimana arus balik di jalur.
Arteri Cirebon bersama jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Ramdan.
Ramdan, hingga saat ini bagaimana pantauan arus balik di jalur Pantura?
Baik, Juno di studio dan selamat siang saudara.
Kondisi kepadatan arus lalu lintas yang kembali ke ibu kota Jakarta pada saat ini sangat padat merayap.
Tepat berada di belakang saya, beberapa kendaraan mengantre di Simpang Pemuda yang memanjang.
Sekitar 500 sampai 1 km.
Dapat Anda saksikan secara langsung beberapa kendaraan tidak hanya di jalur aspal tapi juga tumpah ruah.
Ke beberapa jalur yang berada di samping saya ini, yakni di bagian trotoar.
Mereka memadati beberapa titik-titik tertentu untuk dapat melaju melintasi jalur utama kota Cirebon menuju Jakarta.
Bahkan saat saya melaporkan kepada Anda juga saat ini.
Proses rekayasa arus lalu lintas tengah berlangsung dari Polres Cirebon Kota bersama TNI dan juga Dinas Perhubungan.
Yang berusaha untuk memprioritaskan para pemudik untuk melaju ke arah Jakarta.
Sampai saat ini proses rekayasa arus tersebut sudah berlangsung sekitar 30 menit.
Mengingat banyak sekali kendaraan yang bergerak dari beberapa daerah di Jawa Tengah maupun di Jawa Timur.
Bila kita lihat pola-pola perjalanan yang mereka lakukan kembali ke ibu kota Jakarta itu.
Mulai meningkat drastis pada jam 10 siang tadi sampai saat ini.
Bahkan diprediksi sampai malam nanti.
Mengingat diprediksi ini merupakan puncak arus balik yang terjadi pada tahun 2024 ini.
Bahkan kepadatan yang serupa terjadi sepanjang minggu kemarin, Juno.
Dari pukul 10 sampai 13.
Sampai 15.00 tepatnya pihak kepolisian memutuskan.
Setelah berkoordinasi dengan beberapa pihak terkait untuk melaksanakan rekayasa arus lalu lintas.
Tidak tanggung-tanggung, rekayasa arus lalu lintas berupa penonaktifan jalur rambu-rambu lalu lintas.
Itu mencapai sekitar 2 sampai 3 jam yang dilakukan oleh petugas.
Sehingga akhirnya kondisi tersebut mampu memperlancar arus kendaraan.
Yang mengarah dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Tidak hanya itu, beberapa petugas kepolisian juga menambah barrier atau pembatas jalan.
Yang dimanfaatkan para petugas untuk tidak agar para pemudik ini tidak masuk ke lajur trotoar.
Yang saat ini saya sampaikan kepada Anda.
Ada sekitar 1 kilometernya kepadatan yang terjadi di simpang.
Pemuda ini. Dan bisa jadi ini merupakan kepadatan yang cukup tinggi pada siang hari ini.
Sementara itu beberapa upaya untuk mengatasi, yakni berkoordinasi dengan Polres tetangga.
Yakni Polres sebelah dari Polres Cirebon Kota dengan Polresta Cirebon yang berbatasan di Kecamatan Kedawung.
Kita mengingat seperti yang terjadi pada Minggu siang kemarin di Kecamatan Kedawung, Kecamatan Tengah Tani.
Sampai Kecamatan Weru terjadi kepadatan pada saat para pemudik memanfaatkan momen untuk kembali.
Dengan membelanjakan, membeli beberapa kuliner yang khas Cirebon.
Yakni ada jenis kerupuk di sana, juga ada beberapa makanan yang biasanya mereka nikmati pada saat kembali ke Jakarta.
Beberapa informasi yang kami dapati baru saja dari beberapa kepolisian yang sedang melakukan penjagaan.
Di ruas tol Palimanan Kanci, tepatnya di kilometer 208B yang merupakan jalur Jawa Tengah menuju Jakarta.
Sempat terjadi antrian untuk masuk rest area di Tol Palikanci.
Karena tidak hanya di jalur Pantura saja, kepadatan arus untuk kembali ke Jakarta juga terjadi di ruas-ruas tol.
Meskipun demikian masih dalam kondisi aman terkendali atau lancar pada saat.
Polisi memberlakukan beberapa sistem rekayasa arus lalu lintas tersebut, Juno. Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Ramdon dari Cirebon.